Di atas.
Nih, tebak sendiri.
Ini apa sih ini?
Sobri, kamu ngapain sih bawa palu?
Kayak gini nih kan di masjid gak boleh bawa palu.
Ada apaan sih?
Aduh, aduh, paku.
Sobri, emang di sini ada sundel bolong ya?
Bukan ada sundel bolong.
Tapi aku mau ngerjain Haikal.
Sekarang kalian berdua awasin.
Aku mau paku, oke?
Dah, awasin aja.
Di mana? Iya.
Tadi ku lempar di situ.
Di sini.
Nanti bisa ketahuan.
Mau ke kamar mandi. Ya udah, yuk. Kebelet banget.
Kita tunggu.
kita tunggu dulu
Saya taruh di dapur, kok tiba-tiba hilang.
Iya, bukannya begitu, Pak De.
Siapa tahu aja pada lupa dipinjam orang atau bagaimana.
Saya tuh lupa kalau utang saya sampai 1 juta.
Sebelum 1 juta saya kasih.
Jadi makin banyak makin lupa gitu, Pak.
Nggak boleh begitu dong, Pak De.
Itu martil saya bukan?
Iya, padahal itu kayak palu.
Coba dulu dicek, Pak De.
Itu palu.
enggak boleh enggak boleh kayak gitu
Udah, stop, stop.
Kalau ada orang kena musibah nggak boleh ditertawakan ya.
Ya, harusnya kita meno.
Jadi kalian nggak boleh ketawa lagi ya.
Karena Pak De ini orang tua.
Makanya Pak De lain kali gak usah buru-buru.
Pak De itu kan itu bukan sendal Pak De.
Padahal kan pakai sendal orang sembarangan.
Tadi niatnya kan tinggal selangkah doang.
Makanya saya pinjam sendal ini.
Biar nggak becek, nggak kotor kaki saya.
Ini siapa ini?
Yang maku ini nih.
Tuh, coba lihat.
Jadi mending kita kabur aja.
Sendal dipaku coba.
Pakde salah sendiri.
Memakai sendal yang sudah dipakui.
Nyapu itu yang bener kayak gini, set.
Bukan kayak gini.
Masih kesel sama Pakde.
Dia nyopot sendal aku.
Ini kan belum tentu gara-gara Pakde.
Kan katanya sendal kamu itu dipaku.
Pakde kan yang paku sendal aku.
Kalau menurut aku sih bukan Pakde deh yang ngelakuin itu.
Karena kalau Pakde ngelakuin itu.
Masa Pakde jatuh gara-gara jebakannya sendiri?
Apalagi kamu itu keponakannya Pakde.
Masa pada ngejailin kamu, betul tidak?
Kayaknya anak paling jahil cuma si Sobri doang.
Jangan balas dendam.
Nih, kalau sekarang kamu ngebal si Sobri.
Pasti Sobri nggak terima ngebalas kamu lagi.
Kalau kamu gak terima juga.
Gak ada ujungnya, Kal.
Tapi Dot, tetap aja aku gak terima.
Sendal aku udah jelek.
Aku beli lagi di warung Lilis.
Sendal siapa ini?
Udah mulai gak sopan nih ya.
Santri sama Pakde.
Ini kan sendal.
Juga. Ah, kok atu-atu.
Lihat dong kalau nutup.
Tadi suruh nutup gerbang.
Maksudnya pengen jepit tangan saya.
Saya biar bagaimana juga ngucapin terima kasih.
Pak Satam tuh selalu bantuin saya ini bawain belanjaan.
Biar kata jelek-jelek begini, ya Allah, hatinya.
Masya Allah, baik.
Dibanding saya.
Ya kalau masalah.
Bantuin mah tenang-tenang aja.
Yang penting mah masalah kopi sama gorengan melancar.
Muka lu tuh bikin perut gua woles.
Kayak suara apa ya?
Yang kaget juga aturan sama saya.
Di mana adanya sih?
kayaknya di atas ya pak
Ustazah.
Mana itu? Dibawa mana? Ah, Ini dia. Tembak, tembak, Pak Satpam. Ini sudah pegangin. Dibawa mana? Totoy, totoy, totoy. Ah, udah.
Itu siapa yang main sih?
Nggak lihat-lihat apa main di sini?
Eh, emang itu mainan?
Mainan anak siapa ya itu?
Sampai kayak begitu.
ini apa sih ini
Pade, pade.
Ngapain sih loncat-loncat dari pohon?
Pakde, itu kan bahaya.
Saya jatuh dari pohon.
Oh, seneng banget Pak Ustadz.
Pak De.
Nolong memang bener, Pak Ustadz.
Tapi mandangnya seperti.
Memandang Ustazah Bella gitu.
Lagian Pakde, Pakde.
Ngapain sih kok bisa jatuh dari pohon?
Ada barang apa tuh kayak helikopter tuh kecil?
Kecil banget.
Itu apa ya, Pak De? Gimana saya tahu?
Kita kejar ya, Pak de.
Ada si Lilis.
Rupanya di sini.
Apalagi itu.
Ada helikopter kecil tuh.
Siapa sih yang mainin helikopter kecil itu?
Bukan helikopter kecil.
Nih, aku yakin.
Pasti yang main drone itu.
Mau pamer sama kita.
Kalau dia itu punya drone.
Soalnya kan drone itu mainan mahal.
Dia pengen mamerin kalau dia tuh kaya.
Iya. Banyak.
Tuan Amalia.
Kamu ndak boleh suuzon.
Mungkin pemilik drone itu cuma mau main aja.
Kita sebagai umat Islam diwajibkan untuk
Husnuzon alias.